Termasuk juga adanya sodetan Sungai Cisangkuy.
Nanti besok mungkin mulai pemilihan ini.
Ada 4 kamar tidur yang masing-masing bisa digunakan untuk 4 orang.
Perjalanan karir Wilda di dunia voli pun mengalir begitu saja hingga saat ini.
Keputusan Wilda serius menekuni voli berbuah manis.
Ada bir peletok yang terbuat dari jahe merah, serai, pala, daun jeruk, dan kunyit.
Karena kalau misalkan nongkrong di coffee shop tuh, kalau misalkan kerja, kayak semua orang kan kerja ya.
Nah, ini untuk kasus yang di Cibubur memang ini mungkin perlu pendalaman lagi ya.
Electric and save the world.
Ibu masih mempertahankan memasak menggunakan kayu bakar.
Sesuai atau disesuaikan dengan banyaknya air yang digunakan ya.
Untuk membentuk bagaimana karakter masyarakatnya yang dapat dilihat dari cara ketika mereka menjadi supporter.
Karena kita dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif adalah kementerian yang berhubungan dengan hospitality ya, atau pelayanan gitu ya.
Jadi makanan sehari-hari bagi pemain ondel-ondel.
Kemudian kita juga menghubungi pelapor apabila diperlukan untuk melengkapi bukti-bukti.
Karena ini menggunakan karet alami dan juga serat daur ulang dari ban-ban bekas yang digunakan di ajang Formula E musim sebelumnya.
Walking, simply getting out of the house.
Dan sampai dengan hari ini memang terjadi peningkatan kunjungan pasien terhadap kasus ISPA.
Pendamping Pak Prabowo gitu ya.
Wah, kita dapat lunchbox nih di Media Center.
Kemudian dengan kecepatan-kecepatan teknologi.
Tapi kalau kenaikannya hanya dibebankan pada Pertalite.

Tetapi ada surat-surat apa ini segala macam.
Terhadap sistem yang tidak demokratis juga semakin menurun.
Kereta ini berakhir di salah satu stasiun yang punya nilai sejarah penting.
Dan keberlangsungan lingkungan juga tercermin dari konsumsi yang diberikan kepada kita awak media.
Nah, ini dia es campur rainbow yang sudah kita siapkan.
Di 8 jalan ibu kota mulai jam 6 pagi hingga 8 malam.
Gitu. Kita harus sadar betul.
Sehingga cara berpikir itulah yang kemudian menyalahkan traffic light-nya.
Termasuk juga kemarin ada rumah pompa, rumah pompa.
Untuk membenahi tata kota secara keseluruhan, betul.
Dan kita lihat dari track record Gibran misalnya.
Namun kita juga masih lakukan pemeriksaan teknis ya oleh para ahli kita.
Tergantung wilayah asalnya, termasuk kopi Kamojang.
Ya, memang pemerintah dihadapkan pada situasi dilema yang sangat sulit gitu ya.
Pengaruh mama, ibunya Yola yang paling besar membuat Yola terjun ke voli.
Nggak bisa hanya satu instansi saja.
Seiring perkembangan zaman, penggunaan gadget atau gawai seperti smartphone, tablet, konsol game, dan lain sebagainya.
Sehingga mereka harus migrasi ke Pertamax.
Atau belum bisa menemukan jalan untuk menuju profit taking gitu.
Dibayar kepada lewat sistem perbankan yang langsung masuk ke kas negara.
Said, they certainly are reaping the benefits of walking twice a week.
Saya kira Satgas itu memiliki relawan cukup banyak ya.
Terdapat dua aspek yang mempengaruhi.
Jadi saya kira ini juga gimmick.
Sama nih. Jadi kalau misalnya lagi tanding, Kak, gimana ya? Aku harus gimana di lapang?
Bagaimana pula laju pemulihan ekonomi di berbagai sektor usaha di Indonesia?
Tommy melibatkan hampir 50 peternak di desanya.
Masalahnya kan abunya itu sampai ke teras-teras itu, nah hitam.
Nah, kemudian bagaimana seharusnya pengendara truk besar bisa waspada?
Berposisi sebagai middle blocker, Sela menjadi salah satu pemain kunci yang juga membawa Bandung BJB Tandamata menjadi juara Proliga tahun lalu.
Kampus juga melakukan evaluasi terhadap tingkat ekonomi dan prestasi tiap semester dari penerima KIP kuliah.
Guys, lihat dulu nih. Ada banyak mainan nih di sini.
Padahal, ia telah beberapa kali meninggikan lantai rumahnya sebagai bentuk antisipasi.
Bukan saya pimpinan bank.
Tapi ya biasa aja juga.
Karena tidak sembarang orang bisa menjadi komandan sekolah kapal selam.
Oke, yang pertama saya mau panaskan dulu air.
Dan dimasukkan ke mesin penggiling hingga menjadi pupuk organik.
Jadi kalau misalnya Anda tidak mempunyai uang tunai yang cukup, Anda bisa DP dulu lalu memakai KPR ini untuk melunasi rumah impian Anda.
Kalau misalnya kita lihat mungkin potensi yang akan digarap ke depannya kalau selain Tiongkok.
Terkait dengan menikmati waktu gitu ya.
Dari sektor transportasi mereka sangat dominan oleh warga masyarakatnya.
Karena kami percaya bahwa desa-desa wisata itu adalah dukung ya.
Demikian salah satu temuan dalam laporan dari Australian National University.
Seorang wanita calon penumpang bus mengelus-elus seekor kucing peliharaannya di ruang tunggu.
Maka pegawai Kementerian Keuangan yang bersangkutan tetap wajib melaporkan harta kekayaan.
Kemudian ada truk yang remblong, menabrak semuanya kendaraan berhenti.
Ya kan, yang dilirik tokoh nasional seperti Pak Prabowo karena anak presiden.
Penyelamat mengebor puing-puing batu, beton, dan tanah untuk mencapai mereka. I am extremely happy that my son has safely come out of the tunnel. We are celebrating Diwali today because.
Jadi yang mewah menurut saya di
Banyak sekali ya buktinya, sehingga kami juga ingin dan terus bersama-sama pemangku kepentingan mengembangkan film ini.